Informasi seputar haji, jatah air Zam-Zam sebanyak 5 liter per orang dikeluhkan jemaah haji asal Jawa Timur.
Menurut beberapa anggota jemaah, jumlah tersebut sangat kurang.
Mereka kecewa karena harus mengeluarkan biaya lebih untuk membeli tambahan air Zam-Zam sebagai buah tangan untuk kerabat di tanah air.
Terbatasnya jumlah air zam-zam yang dibagikan panitia pemulangan ibadah haji.
Membuat beberapa anggota jemaah haji asal Jawa Timur membawa air Zam-Zam secara sembunyi-sembunyi dengan botol minum.
Kebijakan terbaru yang membatasi jumlah air Zam-Zam yang dibawa berasal dari maskapai dengan alasan keselamatan penerbangan.
Banyak anggota jemaah yang kecewa karena sebelumnya berencana membawa air Zam-Zam sebagai oleh-oleh untuk sanak saudara atau tamu.
Ya ini 5 liter air zam-zam. Kalau membawa katanya tidak boleh membawa banyak-banyak. Nggak kurang, Bu, 5 liter ini? Ya sebetulnya kurang, tapi ya gimana. Panitia pemulangan ibadah haji mengaku tidak bisa berbuat banyak terkait peraturan baru ini.
Mereka hanya bisa menyarankan jemaah mencukupkan jatah air Zam-Zam untuk oleh-oleh.
PPIH juga terus mengimbau jemaah agar tidak membawa sendiri air zam-zam di dalam koper.
Jika hal ini tetap dilakukan, ada risiko tidak lolos dalam pemeriksaan sinar X di Bandara King Abdul Aziz, Jeddah, Arab Saudi.